Freddy Budiman bukanlah bandar narkoba biasa.
Dia merupakan gembong narkoba yang sempat membuat Kementerian Hukum dan HAM kewalahan.
Setelah dijatuhi vonis hukuman mati dalam kasus kepemilikan 1 juta lebih pil ekstasi.
Freddy masih mampu menjalankan bisnis narkotika dan terlibat skandal seks di dalam penjara.
Berikut perjalanan kasus Freddy Budiman.
Nama Freddy Budiman, pria kelahiran Surabaya 19 Juli 1976 mencuat karena kasus narkoba.
Mulai dari sabu-sabu hingga pil ekstasi.
Perjalanan Freddy sampai ke balik jeruji besi berawal pada 2009.
Ketika dia ditangkap karena memiliki narkoba jenis sabu.
Hukuman kurungan tidak membuatnya jera.
Dari dalam penjara, dia menyelundupkan 1,4 juta pil ekstasi dari Tiongkok.
Dalam kasus ini, Freddy divonis hukuman mati oleh Pengadilan Negeri Jakarta Barat.
Setelah berstatus terpidana mati, Freddy kembali bikin ulah.
Pada 2012, dia kedapatan menggunakan ruangan Kepala Lembaga Pemasyarakatan Cipinang.
Untuk berhubungan intim dengan kekasihnya.
Kementerian Hukum dan HAM geram, kepala lapas dicopot dan para sipir dimutasi.
Setelah kasus penyalahgunaan fasilitas di penjara, Freddy Budiman dipindahkan ke LP Batu Nusa Kambangan. Saat
Kali ini dengan pengawalan lebih ketat.
Tetapi pengawalan ketat seperti tidak berpengaruh.
Karena Freddy selalu punya cara untuk menjalankan bisnis narkobanya.
Pada 2015, Freddy Budiman diduga memproduksi narkoba jenis baru yang dikenal dengan sebutan CC4.
Dari dalam bui, dia diduga mengendalikan pabrik narkoba di Cengkareng, Jakarta Barat.
Freddy kemudian dipindahkan ke LP Gunung Sindur, Bogor.
Di sini tampak perubahan pada Freddy Budiman.
Dia mengisi waktunya dengan sholat dan mengaji.
Dua kali eksekusi mati telah berlalu.
Nama Freddy Budiman tidak pernah ada di daftar.
Kini jelang eksekusi tahap 3, gembong narkoba Freddy Budiman terus berupaya menghindari regu tembak.
Freddy Budiman mengajukan peninjauan kembali atas vonis hukuman mati yang dihadapinya.
Anur Gewang, CNN Indonesia.